Ya, Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Breaking News.
Operasi SAR untuk mencari korban dan serpihan badan pesawat Lion Air JT610.
Rute Cengkareng menuju Pangkal Pinang yang jatuh di sekitar Laut Jawa.
Dilakukan oleh tim gabungan SAR Nasional, TNI serta Polri.
Berserta Kementerian Perhubungan dan juga Pemda Kabupaten Karawang, Jawa Barat.
Pencarian korban dengan penyelaman dihentikan sementara pukul 17 waktu Indonesia Barat.
Untuk keselamatan penyelam dan juga akan dilanjutkan kembali pada Selasa pagi pukul 7 waktu Indonesia Barat.
Berikut laporan dari koresponden CNN Indonesia Arman Helmi dari kapal Basarnas di wilayah Laut Jawa Senin petang.
Setelah melakukan perjalanan dari Pelabuhan KCN Marunda, Jakarta Utara.
Tadi kami berangkat sekitar pukul 3 sore atau pukul 15.00 waktu Indonesia Barat.
Menggunakan 4 Sea Rider, kemudian juga ada 2 perahu karet seperti itu.
Kami akhirnya tiba di salah satu kapal koordinasi Basarnas untuk seluruh operasi SAR yang dilakukan di wilayah perairan Karawang, Jawa Barat.
Dan untuk mengetahui seperti apa update terkini tentang pencarian korban.
Ataupun juga serpihan badan pesawat dari Lion Air tersebut yang jatuh tadi pagi seperti itu.
Dengan arah atau rute Cengkareng menuju ke Pangkal Pinang saat ini sudah berada bersama saya.
Kepala Badan SAR DKI Jakarta, Pak Madaoka, Pak.
Ini sejauh mana Pak yang sudah ditemukan sejak tadi pagi pencarian sampai dengan sore hari ini sekitar pukul 5, Pak?
Baik, sampai saat ini perkembangan operasi yang kita laksanakan.
Beberapa serpihan yang kita masukkan ke dalam kantong, kita sudah serahkan ke posko utama di Tanjung Priok.
Kemudian ada beberapa juga korban yang kita masukkan juga ke dalam kantong, kita kirim ke Tanjung Priok demikian.
Ada berapa jenazah, Pak, yang waktu itu dikirimkan ke Tanjung Priok?
Yang kita satukan di dalam kantong kita nggak tahu.
Belum tahu nanti supaya tim identifikasi yang akan memberikan penjelasan lebih lanjut.
Namun terakhir sorti kedua yang dibawa KRI, kita ada 4 kantong yang isinya ada beberapa, artinya dari korban yang sudah kita kirim.
Sebelumnya ada 5 kantong juga, tapi campur ada korban dan serpihan dari pesawat.
Demikian. Berarti total Pak dari tadi serpihan korban sampai dengan sore hari ini ada berapa kantong semuanya?
Ada 10 terdiri dari serpihan, digabung dengan serpihan demikian.
Itu adalah kantong serpihan dan potongan.
Nah, Pak, dari potongan tubuh jenazah dari para penumpang yang tenggelam, Pak, ini yang menjadi korban.
Apakah ada ciri-ciri ataupun juga bisa dikenali, Pak, dari mungkin baju atau mungkin ada
Sampai saat ini kalau identifikasi kami belum bisa pastikan.
Nanti biar di tim identifikasi di posko utama sana yang akan mengidentifikasi demikian.
Pak, berbicara soal personil yang ditugaskan untuk mencari korban, Pak, ada berapa personil, Pak?
Untuk kami yang melapor di Teluk Jakarta ini hampir 35 kapal yang kita koordinasikan.
Kemudian personil hampir 377 yang ada di lokasi ini dari pagi hingga
Demikian, mungkin akan ada terus berdatangan untuk membantu proses pencarian pesawat jatuh Lion Air ini.
Untuk proses pencarian, Pak, apakah akan terus dilanjutkan meskipun malam hari atau akan dihentikan dan dilanjutkan besok?
Ada dua pencarian.
Yang pertama visual di permukaan masih kita terus lanjutkan.
Kemudian visual dan scan sonar.
Kemudian yang ketiga ada penyelaman.
Untuk penyelaman kita close 17.00.
Close. Kemudian scan sonar masih terus berlanjut, dibantu oleh KRI.
Jadi tim yang 35 kapal ini terdiri dari gabungan TNI, Polri, Basarnas, kemudian dari Pemda.
Baik di Jawa Barat, Kerawang, Bekasi, dan Pemda DKI yang di Pulau Seribu.
Kemudian Kementerian Perhubungan juga yang ada di bawahnya KSOP, Syah Bandar maupun KPLP.
Pak, sejauh ini dalam mencari para korban di dasar
Laut. Apakah ada kesulitan tertentu, Pak, yang dihadapi tim Basarnas?
Untuk sampai saat ini, titik bangkai pesawat belum diketemukan.
Mudah-mudahan karena lokasi persis jatuhnya pesawat hanya dilihat dalam radius 1 nautical mile.
Kira-kira 1,852 km oleh Asjaya 11.
Asjaya 11 melaporkan ke PTS di bawah Kementerian Perhubungan dan melaporkan
Ke kita dan langsung aksi. Dan di lokasi sudah ada 4 kapal takbut maupun supply yang sudah beberapa mengumpulkan yang diketemukan serpihan pesawat Lion Air.
Dan beberapa korban yang sudah kita masukkan ke dalam kantong jenazah.
Berarti dapat kami tegaskan sekali lagi Pak, pencarian dengan penyelaman akan di close, di stop pada pukul 17.
Tapi pencarian secara sonar akan terus dilanjutkan.
Karena untuk penyelaman visibility bisa dilaksanakan pada siang hari.
Nanti untuk keselamatan untuk penyelam, nanti kita lanjutkan besok untuk penyelamannya.
Akan dimulai jam berapa, Pak?
Besok pagi pukul 07.00 kita sudah mulai lagi untuk penyelaman.
Terima kasih Pak Madaoka, selamat bertugas kembali.
Dan saat ini dapat saya informasikan ini salah satu, ya bukan salah satu lagi.
Tapi beberapa serpihan dari puing-puing kapal milik Lion Air atau pesawat milik Lion Air.
Yang sudah ditemukan oleh tim Basarnas ataupun juga tim gabungan saat ini dan sedang dikumpulkan.
Sementara serpihan lainnya bersama potongan tubuh jenazah sudah dikirimkan oleh tim Basarnas.
Ataupun juga tim gabungan ke posko utama yang ada di Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Arman Helmi, Karawang, Jawa Barat.